Informasi pertama, Saudara, 16 petak ruko hangus saat kebakaran melanda toko grosir mainan anak-anak di Jalan Pasar Raya 2, Kampung Jawa Dalam, Kota Padang, Provinsi Sumatera Barat.
Banyaknya material yang mudah terbakar menyulitkan proses pemadaman.
Berhasil melakukan pemadaman setelah 5 jam. Satu orang pedagang terluka dalam peristiwa ini.